Pemerintah menargetkan produk domestik bruto di angka 5,4% tahun ini.
Sementara rata-rata angka PDB selama dua kuartal 2018 sebesar 5,16%.
Apakah dalam 2 triwulan lagi ekonomi Indonesia mampu terapresiasi 0,24% secara kumulatif?
Membidik target pertumbuhan ekonomi akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Sudah bergabung bersama kami di Studio 2.
Pertumbuhan PDB atau pertumbuhan ekonomi kita diprediksi oleh bahkan BI ya secara pesimis begitu, di bawah 5,2% bahkan. Tapi ternyata hasilnya BPS mengumumkan beberapa hari yang lalu malah di atas itu 5,27%.
Apakah ini sudah puncak dari pertumbuhan ekonomi yang bisa kita capai tahun ini, Pak?
Kalau dikatakan sebagai puncak, kemungkinan itu ada ya.
Jadi karena begini, kita melihat memang kebiasaannya setelah momen.
Karena di kuartal 2 ini memang ada momen Lebaran.
Yang banyak itu juga ada beberapa kebijakan pemerintah yang mendorong konsumsi ya.
Jadi ada faktor musiman.
Jadi misalkan saja kemarin itu ada kebijakan THR.
Yang diberikan secara cakupannya lebih luas.
Dan juga nilainya lebih besar dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Ada faktor musiman itu.
Tapi ada juga faktor yang tidak musiman sebetulnya.
Karena kalau kita melihat kan kuncinya sebetulnya kenapa bisa sampai 5,2.
Yang seperti selalu kita sampaikan adalah kuncinya itu dikonsumsi rumah tangga.
Jadi kalau konsumsi rumah tangga itu dikerek.
Karena dia kontribusinya terhadap PDB itu paling besar 56%.
Nah, mendorong ke PDB secara keseluruhan itu juga jadi besar.
Nah, jadi itu kuncinya.
Nah, kalau kita lihat konsumsi rumah tangga yang bukan faktor musiman itu kita sudah lihat dari Februari Maret ya.
Jadi artinya sebelum sebarang sudah kelihatan gitu.
Jadi ada beberapa items daripada penjualan.
Beberapa indikator kita lihat seperti misalkan penjualan real itu naik secara signifikan setelah Maret ya.
Lalu juga kendaraan bermotor itu juga naik signifikan, terutama sepeda motor.
Nah, jadi memang ada faktor di luar musiman.
Setelah Lebaran kita masih bisa melihat kemungkinan konsumsi ini tetap dalam posisi yang tinggi.
Tapi bisakah faktor ini mengerek pertumbuhan ekonomi kita ke lima?
Karena banyak juga yang memprediksi bahwa 5,27 ini adalah puncaknya sudah.
Jadi tendensinya bahkan menurun nanti di triwulan ketiga dan keempat.
Poin saya adalah memang dia akan tetap bisa mempertahankan di atas 5%.
Tapi untuk mencapai 5,4% saya rasa terlalu jauh.
lima tiga pun terlalu jauh
Jadi prediksi kita sampai akhir tahun tetap di sekitar 5,1 sampai 5,2%. Ya, cuma Bahkan
Bahkan tidak 5,27 nih ya, 5,2 saja. Jadi menurun tetap.
Jadi karena prediksi kita memang di kuartal 3 dan kuartal 4 itu tetap di atas 5%.
Tapi tidak setinggi di kuartal.
Begitu ya. Ada beberapa sebabnya.
Jadi selain satu di konsumsi rumah tangga, yang kedua sudah tidak ada.
Ada juga tekanan-tekanan yang lain ya.
Terhadap pertumbuhan ya, yang kita lihat selama ini potensinya ke depan makin besar.
Itu misalkan di neraca perdagangan.
Neraca perdagangan. Yang kedua investasi.
Jadi jangan lupa dua dari empat sumber pertumbuhan ini melambat.
Neraca perdagangan dulu nih, Pak Faisal.
Dari komponen apa saja di neraca perdagangan yang memberatkan pertumbuhan ekonomi kita?
Oke, satu neraca perdagangan dari migas.
Ya, potensinya itu akan pelebarannya itu besar sekali karena kita ini kan bergantung sekali pada harga minyak.
Kalau kita sebagai net importer minyak, begitu harga minyak naik, itu otomatis defisit migas itu melebar.
Dan prediksinya memang harga minyak itu akan sedikit-sedikit tapi naik terus.
Bahkan bukan hanya sampai akhir tahun, tapi sampai 2019.
Banyak yang memprediksikan bahkan sampai 80 dolar per barel, tapi di tahun depan ya.
Jadi artinya naik terus.
Jadi otomatis tekanan terhadap defisit migas itu melebar.
Yang kedua yang non migasnya.
Yang non migasnya permasalahannya kita memang adalah tingkat ketergantungan impor yang sangat tinggi.
Ke depan kita melihat petekanan terhadap rupiah masih tetap besar.
Ya, entah karena kebijakan dari The Fed ya di Amerika maupun juga faktor yang lain seperti sekarang itu sebetulnya juga banyak dipengaruhi oleh dalam tanda kutip psikologis eskalasi perang dagang.
Nah, jadi ada faktornya udah semakin banyak.
Nah, kalau rupiah melemah.
Nah, masalahnya elastisitas ini antara impor dan ekspor ya.
Secara teori semestinya impor akan membengkak, tapi ekspor juga akan naik.
Tapi pada kenyataannya karena struktur daripada impor kita itu adalah manufactured goods ya.
Nah, itu sangat elastis terhadap pelemahan rupiah.
Jadi akan ada pembengkakan.
Nah, tapi ekspor sebaliknya karena dia didominasi oleh komoditas, tidak elastis terhadap pelemahan rupiah.
Jadi tidak akan mendorong ekspor terlalu jauh.
Jadi kita dirugikan dong, Pak, ya?
Maju kena mundur kena begitu.
maju kena mundur kena
Jadi artinya tekanan dari sisi migas maupun non migas ya, dari sisi perdagangan itu semakin besar ke depan.
Nah, selain neraca perdagangan, apalagi?
Yang kedua sebetulnya yang kita lihat di kuartal 2 ini melemah itu sebetulnya juga adalah investasi.
Nah, investasi ini juga banyak faktornya ya.
Jadi ada faktor psikologis misalkan dari domestik ini menjelang tahun politik ya.
Jadi banyak yang wait and see juga, terutama yang di investor dari dalam negeri.
Dari luar negeri dengan adanya eskalasi perang dagang juga menciptakan ketidakpastian.
Ini juga ada tekanan.
Tapi kan di sisi lain dengan menguatnya dolar terhadap rupiah, investasi di Indonesia semakin murah, Pak Faisal.
Ya, semestinya begitu.
Tapi pada kenyataannya tingkat attractiveness-nya juga di luar juga lebih tinggi ya.
Terutama di negara maju dan juga di Amerika saat sekarang ini.
Nah, dan yang kedua juga yang selain investasi ini dalam konteks investasi swasta.
Nah, jangan lupa juga investasi pemerintah.
Nah, kita lihat walaupun belanja pemerintah itu naik ya.
Karena kalau kita lihat dari realisasi APBN itu belanja bansos, belanja subsidi, belanja pegawai itu ada percepatan.
Sehingga naik juga dari sisi kontribusi terhadap PDB.
Tapi belanja modal ini rendah sekali.
Belanja modal itu bahkan secara year on year itu turun ya.
Nah, artinya ini kontribusinya terhadap investasi.
Nah, jadi investasi itu melambat dari swastanya juga, dari pemerintah juga.
Nah, ini yang berpotensi ke depan itu menahan pertumbuhan.
Nah Pak, tapi dilihat secara historis pertumbuhan ekonomi kita dibandingkan tahun lalu saja.
Misalnya di kuartal pertama 2017 dan di kuartal kedua 2017.
Di kuartal pertama dan kedua 2018 kita sukses ini naik ini.
Jadi sebenarnya kalau tidak mencapai 5,4 pun tidak apa-apa dong?
Karena toh masih naik dibandingkan tahun lalu.
Apa memang begitu?
Kalau kita bandingkan dengan sebelumnya memang naik, tapi naiknya kan marginal.
dan target kita kan lima empat
5,4. Bahkan kalau kita melihat target kepada
Bukannya target yang ketinggian nih Pak Faisal?
Targetnya bisa jadi ketinggian, tapi kita punya kebutuhan juga untuk mencapai pertumbuhan yang lebih tinggi.
Kita kan salah satu yang menjadi isu kita ke depan adalah kita khawatir masuk ke dalam jebakan middle income trap.
Nah, kan untuk bisa keluar daripada jebakan itu, kita harus tumbuh tinggi.
Dan makanya RPJM dan juga Nawacita di awal kan itu targetnya tuh tinggi sekali.

Untuk menghindari daripada middle income trap tersebut.
Jadi kalau memang kalau kita bandingkan secara historis ke belakang lebih tinggi.
Tapi kebutuhan kita untuk tumbuh lebih tinggi itu sebetulnya lebih tinggi juga.
Ya, jadi lebih besar juga.
Dan kalau kita melihat, saya melihat di beberapa apa secara komparatif dengan negara-negara yang lain.
Sampai dengan kuartal kedua.
Ini banyak negara yang lain yang sudah tumbuh lebih cepat.
Kita ingat 2 tahun yang lalu kita kan bangga tumbuh paling tinggi nomor 3 di G20.
Sekarang nomor berapa? Sekarang kita yang kemarin itu kita nomor 3, sekarang Vietnam, China, India, China udah jelas lebih tinggi daripada kita.
Vietnam lebih tinggi, Filipina yang dulu lebih rendah sekarang sudah lebih tinggi, Malaysia sekarang sudah lebih tinggi.
Nah, Thailand masih di bawah kita, tapi trennya itu naik.
Nah, jadi sementara kita masih relatif flat saja gitu.
Jadi kalau kita melihat.
Dari skop regional yang paling kecil saja nih Pak, Asia Tenggara, Indonesia sudah kalah begitu ya.
Ya, kalah di belakangnya Malaysia, Filipina, Vietnam.
Bahkan tiga negara yang sudah melampaui.
Tiga negara, betul ya.
Nah, Pak Faisal, seberapa pentingkah sebenarnya indikator pertumbuhan ekonomi ini untuk katakanlah para investor untuk kembali menanamkan investasinya?
Atau bagi para pelaku usaha di sini untuk terus berekspansi begitu?
Apakah angka ini sedemikian berpengaruhnya terhadap pengambilan keputusan mereka?
Oh iya jelas ya, karena satu kan satu dari sisi pertumbuhan ekonomi itu menunjukkan.
Biasanya berkorelasi kuat dengan potensi untuk berinvestasi.
Ya, daya tariknya juga ada di sana.
Walaupun juga ada yang lain seperti tadi disebutkan oleh Bu Aviliani adalah stabilitas.
Nah, itu juga penting.
Tapi pertumbuhan itu yang tinggi itu juga dibutuhkan gitu bagi investor untuk bisa masuk.
Kita bisa melihat misalkan contohnya China yang tumbuhnya double digit beberapa tahun yang lalu itu investor kan beramai-ramai datang ke sana.
Vietnam juga begitu.
Sekarang pertumbuhannya 6-7%, itu investor beramai-ramai datang ke sana.
Jadi itu salah satu indikator, walaupun tidak hanya itu saja.
Tidak hanya satu-satunya begitu. Tidak satu-satunya. Ya.
Pak Faisal, sudah ada grafik di belakang ini yang memperlihatkan data di kuartal pertama 5,5.
Realisasi pertumbuhan ekonomi 2017 ini secara persentase ya Pak ya, 5,01 juga di kuartal kedua.
Dan 5,06 serta 5,19 di kuartal keempat.
Sementara itu di tahun 2018 seperti yang tadi kita bahas sudah lebih tinggi ya Pak ya, dari angka-angka di 2017.
Nah, yang kuartal ketiga dan keempatnya, ini kalau Pak Faisal isi kan tadi katanya masih di 5,2 maksimum ya Pak ya.
Apakah nanti grafiknya ini akan tetap naik begini? Tentunya tidak dong, Pak.
Ya, tidak naik. Kalau di kita minimal sama atau turun sedikit.
Minimal sama atau turun sedikit.
Tapi lebih tinggi dibanding kuartal 1, itu dari prediksi kita.
Oke, nah sektor-sektor.
Apa saja, Pak, yang nantinya akan melemah?
Kalau tadi kita lihat tahun ini saja katanya yang paling pertumbuhannya paling jelek begitu.
Paling stagnan di bidang properti.
Nanti untuk kuartal ketiga dan keempat, prediksi dari Pak Faisal sendiri, apakah sektor ini masih yang paling lagging?
Ya, properti dan konstruksi pada umumnya itu juga akan ada perlambatan.
Jadi itu sejalan juga kan dengan arahan kebijakan pemerintah yang mengerem pembangunan infrastruktur.
Jadi itu berkorelasi.
Karena biar bagaimanapun pembangunan infrastruktur itu lebih banyak juga di-drive oleh kebijakan pemerintah, oleh investasi pemerintah ya.
Satu di konstruksi dan juga termasuk juga di properti di dalamnya.
Lalu juga yang relatif agak melambat itu sebetulnya beberapa sektor di manufaktur.
Jadi manufaktur tuh kan banyak sekali.
Nah, manufaktur itu ada beberapa yang kita lihat tuh pertumbuhannya sangat pesat sekarang itu di otomotif ya dan pakaian.
Nah, tapi beberapa itu mengalami kontraksi bahkan.
Jadi contohnya adalah industri handphone.
Industri handphone itu beberapa tahun yang lalu tumbuh cepat sekali, sekarang itu sudah melambat.
Ya, sudah mulai melambat.
Jadi ada beberapa juga di sektor-sektor di manufaktur.
Dan saya pikir juga di sektor perkebunan ya, terutama sawit ya, sawit yang mengalami tekanan luar biasa di luar gitu ya.
Dari Uni Eropa sampai India sampai Amerika semua menyerang.
Masih sama kondisinya untuk kuartal.
Untuk ekspor terutama.
Makanya kalau kemudian ada kebijakan untuk B20 ya, membaurkan sawit ini di dalam negeri dengan solar misalkan.
Ini bisa akan menolong daripada serapan produksi sawit ya, sehingga industrinya tidak terlalu banyak tertekan karena ekspornya sudah ditekan.
Nah, untuk sektor-sektor lain seperti katakanlah pertambangan, retail, seperti apa nantinya?
Kalau kita melihat dari tren harga komoditas sebetulnya itu masih cukup menjanjikan karena trennya itu naik terus ya.
Jadi harga minyak itu naik, gas naik, batu bara naik, logam mulia, kemudian mineral yang lain itu sedang meningkat terus harganya.
Jadi trennya paling tidak sampai akhir tahun ini itu akan terus meningkat.
Ya, jadi itu juga kelihatan nanti di pertumbuhan investasinya juga itu kita melihat lebih tinggi juga di sektor sektor pertambangan.
Nah, untuk retail saya pikir dengan adanya kenaikan.
Indikator kenaikan penjualan real ya, terutama di kuartal 2 ini yang kita perkirakan itu akan berlanjut ya setelah kuartal 2.
Ini juga masih kita masih berharap itu sebetulnya mulai ada menunjukkan pemulihan karena dia kan hampir 2 tahun ini ada mengalami perlambatan di retail.
Nah, ini sudah mulai ada indikasi untuk percepatan di kuartal 2. Cuman kita memang tidak bisa memastikan itu dia benar-benar pulih sampai kita bisa lihat itu terjadi dalam 3 kuartal berturut-turut.
Untuk sektor jasa dan servis seperti misalnya perbankan, outlooknya seperti apa?
Untuk perbankan saya pikir tetap tidak terlalu banyak perubahan ya.
Jadi tidak juga tumbuh pesat.
Tapi saya pikir dia tetap salah satu di antara dua sektor yang pertumbuhannya paling tinggi di samping industri telekomunikasi.
Nah Pak, ini kan salah satu faktor yang menghambat pertumbuhan ekonomi kita untuk mencapai 5,4 adalah masih sangat besarnya proporsi.

proporsi impor dibandingkan ekspor
Nah, untuk memperbaiki itu apa yang bisa dilakukan kira-kira oleh pemerintah?
Ya, ini termasuk bagian daripada revitalisasi industri kita.
Jadi bagaimana membenahi industri kita biar memiliki keterkaitan yang kuat ke belakang.
Nah, beberapa kebijakan yang sudah dilakukan pemerintah saat sekarang itu ada beberapa yang bagus.
Di antaranya adalah kebijakan yang sejak 3 tahun yang lalu dilakukan oleh SK 3 Menteri.
Itu TKDN, tingkat kandungan lokal ya, nah dalam negeri.
Nah, ini sebetulnya diharapkan untuk supaya menumbuhkan industri pendukung daripada industri hilirnya.
Jadi terutama yang dikenakan pada saat ini yang paling besar adalah di industri handphone ya untuk yang 4G.
Nah, ini kita sudah mulai lihat mulai.
Melihat ada pertumbuhan di sini karena tadinya kita kencang sekali impornya untuk produk jadi ya di golongan ini.
Tapi kita sudah sekarang mulai memproduksi produk jadinya.
Walaupun bukan yang intinya, tapi paling tidak misalkan baterainya gitu, kabelnya, earphone-nya gitu.
Nah, mulai dari situ, nah kemudian nanti mestinya juga diikuti dengan supply komponennya dari dalam negeri.
Saat ini kita masih sangat bergantung lagi dari suplai dari luar negeri ya.
Nah, ini supaya kita ketergantungan impornya yang tinggi.
Dan impor yang paling tinggi itu sebetulnya kan industri manufaktur yang high tech.
Nah, ini yang harus ditekan, nah ini yang harus dijalankan secara konsisten ya, kebijakan-kebijakan semacam TKDN ini.
Oke, baik. Terakhir Pak Faisal ini.
Tadi sudah dikatakan berulang kali oleh Pak Faisal tidak akan melebihi 5,27 mungkin kemungkinan ya kuartal 3 dan 4.
Tapi secara average-nya nih Pak untuk tahun 2018 kira-kira kisarannya di angka berapa?
Walaupun masih di bawah 5,4 tentunya ya.
Sesuai dengan prediksi kita akhir tahun lalu masih sama di antara 5,9.

Antara 5,1 sampai 5,2. Baik, Pak Faisal, terima kasih sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Cnn Indonesia Business akan kembali dengan informasi ekonomi dan bisnis lainnya.
Tetaplah bersama kami.